Seperti janji saya tadi, kita akan mengulas mengenai hal ini bersama, ini bukan orang-orang yang
Memprovokasi, tapi akan memberikan perspektif lebih jernih kepada kita. Ada Emerson Yunto.
Pegiat anti korupsi, calon ketua umum PSSI. Pegiat anti korupsi Econ, terima kasih. Kemudian ada.
Kang Asep Iwan Iriawan. Terima kasih, Kang Asep. Ya, aktivis Bobotoh saya. Aktivis Bobotoh, pendukung.
Tapi hari ini akan hadir sebagai pakar hukum pidana. Tapi sebelum ke Kang Eson dan juga Kang
Asep, saya akan ke rekan saya dulu yang paling cantik di antara kita bertiga, ada Miladia Rahma.
Yang ada di gedung KPK. Mila, ada update apa terbaru dari sana? Apakah Romi dan empat orang lainnya
Sudah sampai di Jakarta dan di gedung KPK? Selamat malam Budi dan para narasumber yang ada di studio.
Memang sampai dengan hari ini dari sore tadi kita masih menunggu kedatangan 5 orang yang
Memang tertangkap dalam operasi tangkap tangan KPK yang dilakukan di wilayah Jawa Timur. Tapi kami masih
Tentu saja kami masih menunggu statement resmi dari KPK ya. Apakah betul memang satu dari 5 orang yang
Ditangkap dalam operasi tangkap tangan ini adalah petinggi parpol. Meskipun nama kemudian Romahur.
Muzi ya, begitu ya. Ini sudah sangat apa ya, sangat jelas begitu ya, terang di sosial media maupun di
Berbagai macam pemberitaan, tapi sekali lagi ini masih dugaan, begitu kami masih menunggu.
anda yang telah menonton video ini dan kita akan selamat menikmati video selanjutnya sampai jumpa di video selanjutnya

Ramai, ini ramai karena awak media memang masih menunggu kedatangan dari kelima orang yang kemudian.
Ditangkap dalam operasi tangkap tangan. Nah, bicara soal bagaimana apakah ada informasi terbaru, kita.
Ketahui bersama sejak pukul kurang lebih pukul 3 atau pukul 4 sore tadi kita sudah mendengar.
Bahwa kelima orang yang ditangkap atau diamankan dari Jawa Timur atau
Dari wilayah Surabaya ini sudah terbang dari Surabaya menuju ke Jakarta untuk kemudian langsung.
Dibawa ke gedung KPK untuk dilakukan pemeriksaan lebih dalam. Seharusnya memang kalau sesuai.
Dengan jadwal penerbangan sudah tiba di Jakarta. Namun seperti tadi saya sampaikan, sampai dengan
Detik ini sudah hampir pukul 7.30 malam, ini masih belum ada tanda tanda.
Kedatangan dari kelima orang yang kemudian ditangkap tangan oleh KPK ini. Nah, bicara sedikit.
Mungkin kita flashback ya, Budi, bahwa seperti kita ketahui bersama, seperti tadi sudah disampaikan oleh
Juru bicara KPK, Febri Diansyah menyatakan bahwa 5 orang ini emang terdiri dari berbagai macam unsur, ada
Penyelenggara negara, kemudian ada anggota DPR RI dari legislatif, kemudian ada dari swasta dan juga.
Pejabat Kementerian Agama. Dan informasinya memang operasi tangkap tangan ini berkaitan dengan dugaan
Pengisian jabatan di Kementerian Agama pusat dan juga daerah ini seolah-olah mengaminkan.
Apa yang kemudian statement yang disampaikan oleh mantan hakim MK begitu ya, Profesor Mahfud.
Yang tadi juga sudah disampaikan dalam beberapa saat sebelumnya. Nah, kalau bicara soal barang bukti,
Memang betul, Budis, ada sejumlah barang bukti berupa uang rupiah yang juga sudah diamankan.
Besarannya kita masih belum tahu karena kita masih menunggu statement resmi dari KPK. Ini memang diduga.
Merupakan bagian dari transaksi yang dilakukan untuk pemberian atau penerimaan uang yang diduga.
Untuk mengisi sejumlah jabatan di Kementerian Agama, baik di pusat maupun di daerah. Nah, kalau berkaitan kira-kira akan
Kapan kemungkinan KPK ini akan memberikan statement resmi? Seperti biasa, SOP-nya adalah 1 kali 24 jam. Kalau
Kemudian kita menghitung maju begitu ya, artinya kalau misalnya OTT ini dilaksanakan pada pukul
Atau pukul 10 tadi pagi, ini estimasinya baru pada Sabtu pagi sekitar pukul 9 atau 10 baru pihak KPK.
Ini akan memberikan statement resmi terkait siapa kemudian yang terlibat dalam dugaan pengisian.
Jabatan ini, apa yang melatar belakanginya, termasuk berapa lama kemudian pengintaian dan juga penindakan yang dilakukan.
Ini dilakukan begitu. Nah, seperti kita ketahui bersama juga untuk status tersangka, penetapan.
Status tersangka ditambah lagi peningkatan proses penyelidikan menuju ke penyidikan. Ini juga.
Masih menunggu statement resmi dari KPK. Jadi kita tunggu bersama, Budi, bersama dengan teman-teman media.
Di sini akan sampai kapan kemudian kelima orang yang kemudian diamankan dalam OTT tangkap tangan di
Surabaya ini akan segera tiba. Budi. Baik, Mila, kami akan terus menantikan update dari Anda di gedung KPK terkait.
Dengan kasus ini saya yakin pasti dalam beberapa waktu ke depan akan ada update. Jadi Anda harus bersabar.
Dan juga harap standby di situ untuk memberikan informasi kepada kami semua. Kita akan ke Eson.
Dan juga Kang Asep. Eson dulu deh. Sebagai ketua umum PSI, enggak, bukan itu. Surprise nggak dengan berita ini? Ya pasti.
dengan berita ini
ya pasti surprise ya
Tapi saya menduga bahwa ini kejadian yang berulang.
Mungkin kita masih ingat sebelum 2014 lalu.
Itu kan ada Pak Surya Darmali.
Jadi kebetulan juga ketua umum P3 yang dijadikan tersangka menjelang pilpres.
waktu dua ribu empat belas sekarang dua ribu sembilan belas
Dan ini sebenarnya kalau di beberapa pemberitaan media.
Ini yang disebut-sebut yang kelima, padahal sebenarnya keenam.
Jadi dari semua ketua umum partai yang terjerat dalam kasus korupsi.
Yang baru lolos baru satu, Pak Akbar Tanjung.
Di putusan pengadilan.
Artinya sudah diproses oleh waktu itu Pak Akbar Tanjung.
Itu di tingkat pertama divonis 3 tahun.
Di tingkat banding divonis 3 tahun.
Di tingkat kasasi justru dibebaskan dalam kasus korupsi Bulog.
Selebihnya yang kemudian ditangani oleh KPK.
Surya Dharma Ali.
Kemudian Setia Novanto.
Kemudian juga Anas Nurmaningrum.
Itu akhirnya divonis bersalah oleh pengadilan.
Dan hukumannya di atas 5 tahun, 5 tahun penjara.
Nah, bisa dikatakan surprise ya lagi-lagi tadi.
Kan juga ada tudingan bahwa wah KPK tebang pilih.
KPK hanya ngincar partai oposisi dan sebagainya.
Tapi bagi kami sendiri.
Sebagai orang yang mengikuti rekam jejaknya para koruptor.
Kalau bicara korupsi itu.
Nggak pernah melihat soal partai oposisi atau partai pro pemerintah.
Ini kalau bicara soal peluang, apa pun disikat.
Mungkin kita masih ingat kasus iktp.
Kasus misalnya suap pemilihan deputi gubernur BI.
Itu semua partai yang kalau punya ada kesempatan dihajar.
Jadi untuk masalah peluang nggak ada ideologi ya?
Gak ada ideologi mau koalisi pemerintah maupun oposisi.
Pokoknya ada peluang dihajar. Nah,
Tapi kan yang disoroti penegak hukumnya.
Katanya tebang pilih, tebang.
Betul, anak mas anak.
Nah, ini bisa dibuktikan di KPK.
KPK menghajar semua.
Baik yang pro pemerintah maupun yang oposisi dihajar.
Jadi nggak ada tuh istilahnya.
Wah, ini banyak-banyakan partai mana nih yang dijerat oleh KPK gitu.
Kemudian kader mana yang hanya diincar.
Saya kira ini tidak bicara soal incar mengincar.
Tapi bicara soal bukti, ada bukti atau tidak gitu.
Dan kalau dikatakan KPK kan menarik.
Bahwa ada dugaan bahwa ini bukan kali pertama.
Kali pertama apa?
Kan kalau bicara soal praktek suap menyuap.
Sekian banyak kasus korupsi yang di OTT oleh KPK.
Yang ketangkep itu adalah rata-rata bukan pemberian yang pertama, Om.
Biasanya kedua, ketiga, atau yang kesekian.
Makanya tadi kata Prof Mahfud ada jejak kasusnya gitu.
Ada jejak kasus.
Dan kasusnya mirip-mirip katanya sama ini.
Dan kalau yang kita lihat kan di kasusnya Pak Romi ini kan bicara soal jual beli jabatan.
Padahal di sebelumnya di 2018 Pak Romi juga pernah diperiksa tuh.
Dalam kasus dana perimbangan daerah.
Pola modusnya sama?
Nggak jual, bisa jadi jual pengaruh.
Karena waktu itu KPK menemukan ada indikasi.
Ada uang sekitar 1,4 di wakil ketua bendahara umum Partai P3 waktu itu.
Yang tidak langsung terlibat sama.
Tidak langsung terlibat.
Tadi kalau Eson sudah memberikan perspektifnya.
Saya lihat wajahnya Kang Asep sudah tidak tahan untuk memberikan wejangan dan juga pandangannya terkait hal ini.
Tapi saya minta Kang Asep untuk tahan 2 menit, kita akan break.
Kami akan segera kembali.
Kang Asep, saya mau nanya makro aja, perspektif Anda gimana deh? Ya, kalau saya kali ini saya berbeda sama Eson. Tadi kan
Kalau saya bukan surprise, udah biasa itu mah.
Masa sih? Ya, Oh, kaget. Kalau Eson tadi kaget sampai Kalau saya mah enggak.
Kaget karena ketua umum partai politik.
Kata kata bobotoh mah emang kudu kanyahoan gitu kan.
Biasanya itu apa?
Apa karena ketua partainya?
Apa karena jual pengaruhnya?
Itu yang namanya legislatif, eksekutif, yudikatif, oknum ya.
Tidak jauh dari main kutip.
Jadi kalau ada kesempatan katakan eson di belakangnya, semua imannya sama kalau soal duit berjamaah.
Berjamaah itu soal maling semua berjamaah.
Tidak lihat partai oposisi atau koalisi kan.
Semua terjadi, ini fakta menunjukkan.
Soal giliran tadi partai itu ketua umum itu hanya tinggal giliran aja kan.
Hampir lebih dari jari sekarang.
Tertangkap ketua umum kan.
Sering saya katakan, ingat saya pernyataan sekali lagi kan di sini dan di sebelah juga.
Katakan. Yang jadi masalah itu partai-partai pengusung ini kan bagaimana merusak entah 01 02 kan.
Karena mereka ada tadi pimpinan partai yang jualannya partai eceran gitu kan.
Maksudnya apa itu?
Sekarang kalau memperdagangkan kan eceran.
Mending sekalian kayak Partai Golkar kan.
Gede sekalian kan.
Ini eceran menurut Anda?
Heran kalau dalam tanda petik.
Saya tidak mau sebut nama.
Eceran tapi banyak.
Saya tidak menyebut nama.
Saya nggak berani menyebut nama.
Kita pernah kejadian orang yang kena OTT, saya kasih contoh di Medan.
Udah disebut ke sini, bulan kan bukan jadi tersangka juga.
Maka saya deg degan satu itu.
Banyak juga yang kena ott ke KPK pulang juga kan.
Nah, itu yang mau saya tanyakan.
Yang pertama, kenapa kalau tadi Eson katakan, tadi Prof Mahfud juga katakan jejaknya ada.
Tapi kenapa baru sekarang misalnya di OTT?
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau memang ott, apakah ada kemungkinan tidak jadi tersangka?
Kan ada lima orang.
Mungkin nggak salah satu atau salah dua atau salah tiga tidak jadi tersangka?
Sekarang fakta kenyataan KPK itu berulang.
Contoh yang paling gampang, ketua pengadilan Medan dan wakilnya udah diberangkatkan pesawat ke sini.
Tidak tersangka kan?
Yang tersangka anggotanya.
Meskipun OTT waktu itu.
OTT jelas ada duit kok.
saya katakan yang tahu kan
Kita sekali lagi saya tidak pernah menyebut nama ya.
Sekali lagi saya juga.
Jadi mungkin ya.
Dicokok dalam OTT itu belum.
Medan paling gampang.
Kasus Medan belum lama kan?
Terus beberapa kasus lain dipulangkan kan.
Maka saya bilang apalagi hanya memperdagangkan pengaruh lah.
Tanda petik kan.
Nah, karena mungkin aja perdagangan pengaruh lain yang bersangkutan bukan di situ.
Tapi kalau misalnya mengutipnya jejaknya misalnya pendapat ini.
Jejak belum tentu.
Karena tadi saya bilang tikus-tikus itu pintar cari lubang jalan-jalan kecil.
Kayak kita kan ke sini macet.
Cari jalan-jalan kecil kan.
Itu mungkin terjadi.
Maka saya bilang kalau kita berhadapan dengan kepentingan ya.
Orang-orang tertentu menentukan kebijakan.
Apalagi nanti terjadi bargaining sekarang di tahun politik.
Semua serba mungkin, Bud.
Tapi yang pertanyaan saya lagi lagi.
Kalau tadi Anda katakan punya posibilitas orang yang tertangkap OTT ini belum tentu jadi tersangka.
Gimana ya cara pertanyaan saya?
Batas embarkasinya itu gimana?
Kalau lewat garis ini lu pasti tersangka.
Kalau enggak pasti.
Tindak pidana itu karena laporan, pengaduan, karena OTT.
Nah sekarang kalau karena misalkan karena laporan, yang lain udah kena.
Ya, akhirnya kan nyusul tuh berikutnya.
Kemarin kan wakil ketua DPR dari PAN juga kan.
Wakil ketua umum partai juga kan.
Karena benang benang pengaruh juga kan kena itu.
Itu yang tidak tertangkap tangan.
Yang lain juga karena eceran-eceran tadi.
Nah, ini yang sekarang ott.
Nah, ketika ott persoalannya apakah di situ ada tindak pidana atau tidak.
Karena tadi kan lebih dari lima.
Jangan-jangan lima ini emang semua berperan.
Semuanya kemungkinan pertama.
Atau yang empat bermain.
Yang satu belum bermain.
Atau yang dua belum bermain.
Kita nggak tahu.
Maka kalau lihat perkembangan sekarang media juga nggak berani menemukan.
Hanya tertariknya di situ ada ketua umum.
Semua menebak-menebak, nggak berani menyatakan.
Tadi saya katakan di awal.
Tapi belum tentu yang bersangkutan tersangka.
Karena nanti kan pemeriksaan ini bisa aja yang lima ini.
Yang tersangkutnya dua, tiga, atau empat, atau mungkin semuanya.
Jadi ada posibilitas itu ya Bang Eson ya?
Di beberapa kasus ada juga yang posisi dia cuma nganterin doang.
Supir, kemudian ajudan.
Yang mereka itu sebenarnya memang tidak punya niat untuk terima suap.
Atau aktif misalnya melakukan praktek suap.
Nah, di sinilah di 1 kali 24 jam ini sebenarnya bagi KPK.
Untuk menggali sebenarnya keterlibatan mereka.
Mereka ini punya peran atau tidak gitu ya.
Kalau ini orang orang yang terlibat ya.
Dalam OTT ini ada Romahur Muzi pastinya.
Ada Kakanwil Kementerian Agama.
Ada Kepala Kemenak Kabupaten Gresik.
Ada lagi siapa nih?
Saya beberapa Ya pokoknya ada orang itu gitu kan.
Bayangan Anda gimana dalam perjamuan?
Posisi posisi itu kan juga mulai beredar nih.
Bahwa prakteknya adalah jual beli jabatan.
Tanda kutip ya, jual beli jabatan.
Mahfud juga tadi ceritakan soal itu.
Nah, juga jangan pernah lupa gitu.
Pasti nggak akan lupa.
Karena Pak Romi adalah ketua umum P3.
Menterinya Pak Lukman Hakim juga dari
Nah, di kasus yang serupa.
Di kasus waktu itu suap daging impor.
Untuk kebijakan daging impor.
Menterinya menteri dari PKS juga.
Nah, pertanyaan berikutnya adalah.
Apakah menterinya terlibat atau tidak?
Atau justru orang-orang di level di bawah menteri.
Yang itu punya pengaruh ke menteri.
Orang bisa mengklaim bahwa saya ketua umum partai politik.
Kemudian menterinya adalah partai saya.
Lo nurut sama gue.
Kalau nggak nurut.
Lo gue bisa usulin dimutasikan.
Atau dicopot jabatannya.
Nah, faktor menteri ini menurut Anda dalam pusaran ini gimana nih?
Faktanya kemarin kan di kasusnya LKS.
Marah siswa itu mah.
Di fakta itu menterinya tidak masuk kan?
Padahal diperiksa berkali-kali kan.
Nah, terus di fakta yang lain juga ada.
Memperdagangkan pengaruh misalkan di kasus bupati-bupati.
Ada juga yang nggak kena kan.
Maka saya bilang detik-detik menyentuh ini satu.
Nunggu besok pagi.
Semua harus mengawasi.
Jangan sampai di sini tadi terjadi sesuatu yang.
Apa yang gini.
Posibilitas apa, sesuatu seperti apa yang bisa mempengaruhi.
Jadi dua atau lima jadi
Atau mungkin lima-limanya.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Kalau tadi Bang Eson dengan tegas mengatakan bahwa KPK ini menunjukkan bahwa KPK tidak tebang pilih.
KPK betul betul prudent, imparsial dalam melakukan tugasnya.
Tapi Kang Asep berbeda lagi.
Dia bilang ini publik harus mengawasi hati-hati karena bisa ada posibilitas-posibilitas yang lain.
Ya gini, pertama kita kan saya orang hukum.
Ajas praduga tak bersalah.
Satu itu dulu dipegang.
Nah, sekarang data itu ditunjukkan.
KPK kan pernah tadi saya bilang kasus Medan ya.
Ketua, wakil ketua dibawa ke sini.
Terus beberapa kasus lain ada orang yang disebut tadi Eson tadi.
Entah supirnya, entah orang-orang terdekatnya pulang juga.
Nah, di kasus ini juga kita kan akan melihat ya.
Pertama ini kejadian di daerah gitu kan.
Saya berani dialek.
Ataupun terjadi, ya nilai uang jual beli pengaruh jabatan itu berapa sih? Ya.
Saya masih berbaik sangka gitu kan.
Tapi nanti KPK yang lebih tahu kan.
Apakah seorang ketua umum mainannya cuma setingkat bupati yang kemudian tertangkap gitu?
Tapi kan semua serba mungkin kan.
Nah, sekarang kan tinggal bagaimana sekarang KPK menunjukkan betul ada memperdagangkan pengaruh.
Dalam arti misalkan untuk menjual jabatan.
Yang kita beredar isu ya.
Sekali saya tidak menyebut nama.
Kalau betul sekarang bagaimana jual beli jabatan.
Karena pengaruh sama-sama satu partai.
Nah, harus ada bukti sekali.
Menetapkan tersangka kan yang disebut tersangka itu.
Adanya bukti permulaan yang cukup.
Minimum dua alat bukti.
Bahwa yang bersangkutan melakukan tindak pidana dalam hal ini adalah korupsi.
Katakanlah alat bukti di saksi.
Apakah yang lima akan mengatakan bahwa pelakunya si X?
Yang selama ini misteri guestnya ada disebut orang selalu minimal katanya ketua umum partai ya.
Atau juga misalkan bahwa ini hanya suatu kebetulan.
Kita nggak tahu.
Maka saya bilang kita tunggu media, kita awasin.
Semua kita awasin.
Kalau nanti ada penjelasan dari KPK.
Kalau misalkan 5 semuanya.
Kalau tiga yang dua kenapa?
Yang tiga kenapa?
Harus jelas dong.
Harus jelas ya.
Karena dalam perkara korupsi itu.
Partisipasi publik dibutuhkan.
Ketika publik mengetahui si A, si B.
Katakanlah sekarang semuanya terlibat.
Berarti tidak tebang pilih yang katakan eson.
Siapa pun partai pendukung 01, 02 sikat.
Kita nggak ada urusan.
Angka itu wajar aja.
Oh ya nggak boleh.
Dihukum nggak boleh.
Bicara publik, bicara.
Tapi kata Kang Asep ada presiden.
Itu memang yang itu yang 1% Om.
Ketua, wakil ketua pengadilan negeri.
Pengadilan Tipikor Medan.
Dan kemudian ada beberapa tadi yang.
Cuman pengantar, supir atau apa pun itu.
Itu bisa dilepaskan.
Atau bahkan misalnya di beberapa kasus.
Korupsi gratifikasi seks tanda kutip.
Itu orangnya nggak ketangkap juga.
Walaupun digerebek bareng.
Tapi nggak ditetapkan sebagai tersangka.
Oke, kalau tadi Anda katakan sebenarnya.
Dan Prof Mahfud mengatakan.
Bahwa sebenarnya ini bukan jejak pertama.
Tapi ada beberapa jejak jejak lain.
Yang sebenarnya infonya justru kata Prof Mahfud.
Dari KPK sendiri.
Baru saat ini ketangkap.
Dari kenapa nggak kemarin-kemarin gitu?
Namanya juga OTT.
Operasi tangkap tangan, Om.
Jadi kita kalau sebenarnya.
Kalau ngobrol dengan beberapa teman di KPK.
Seringkali OTT itu gagal.
Tidak temukan soal buktinya.
Jadi proses penyerahannya itu nggak selesai.
Jadi ketika saya mau ngasih ke Mas Budi,
Duitnya tiba-tiba belum nyampe.
Duitnya udah apa proses dibatalkan.
Mungkin ingat juga misalnya di kasus.
Kejadian di Kejaksaan Negeri di Jakarta.
Itu belum dilakukan.
Tapi KPK terlalu cepat.
Misalnya menangkap itu.
Dan orangnya nggak diprotes.
Dan itu nggak bisa ditersangkakan.
Nggak bisa jadi tersangka.
Pejabat kajatinya itu.
Sudah diperiksa KPK.
Ada berita acaranya.
DKI Jakarta loh.
Tapi tidak tersangka juga kan?
Itu sudah di KPK.
Ada berita acara malah kan.
Ini kan publik lagi-lagi.
Publik harus mengawasi.
Ada presiden kayak gitu-gitu.
Jujur saja.

Salah satunya.
Adalah.
Ketua umum partai.
Ketua umum partai yang katanya dekat sekali dengan kekuasaan.
Ya kita peduli apa mau ketua umum partai, ketua apa nggak ada urusan, siapa pun barang siapa korupsi harus diproses. Makanya kasih tahu publik. Ya proses.
Proses menjaganya itu tidak hanya di ketika 1 kali 24
Tapi di proses-proses persidangan, pemeriksaan saksi, sampai menjelang putusan itu harus dijaga.
Kita masih ingat.
Sebenarnya di luar yang 6 tadi.
Sebenarnya kalau di beberapa kasus itu muncul-muncul juga tuh namanya.
Ingat skandal kardus durian.
Ingat lagi kasus misalnya soal pengadaan kereta api.
Yang menyebutkan waktu itu keterlibatan sejumlah.
Menteri yang kebetulan juga pejabat atau ketua umum di partai tertentu.
Misalnya karena saksi-saksi itu ternyata tidak mau menyebutkan siapa.
Keterlibatan misalnya orang yang disebut-sebut diduga itu.
menteri yang bersanggutan
Kan disebut beberapa nama.
Belum diproses juga.
Disebut KTP jelas di putusan disebut beberapa nama loh.
Kemungkinan-kemungkinan orang pasang badan itu sangat besar sekali.
Jadi ya udah gua aja yang nanggung, tapi jangan lupa pas di penjara ente yang nanggung.
Oke, kalau tadi dikatakan ini Prof Mahfud lagi-lagi di tweetnya itu menarik sekali.
Gak ada anak tiri, gak ada anak emas, tapi lagi-lagi namanya sosial media.
Wah, ini pasti bisa saja ada intervensi atau ada bentuk bentuk lain di luar.
Jangan sampai menggagalkan KPK.
Karena seolah nanti kalau misalkan di luar dugaan ternyata tidak dipulangkan.
Semua mungkin.
Tapi dalam proses-proses.
Dalam konteks politik saya pikir.
Posisi KPK kan independen, Bos.
Beda sama kejaksaan kepolisian. Independen, jangan nuduh KPK nanti. Oke.
Kejaksaan kepolisian kan masih menginduk atau bertanggung jawab pada presiden.
Jadi dia nggak punya kepentingan-kepentingan politik misalnya.
Jangankan itu.
Orang yang katakan si Setia Novanto adalah sebagai belut kena oli.
Itu aja kena, Bos.
KPK. Bagaimana?
Sekjennya, apalagi sekjen bagian menteri kan kena.
Tapi gini yang saya khawatirkan gini, pembentukan opini publik ya.
Jangan sampai nanti jadi kuciwa.
Ketika dibentuk opini oleh publik.
Seolah si A.
Asep Eson Budi melakukan.
Ternyata nanti KPK melepaskan.
Nah, saya khawatir ada tudingan untuk memperlemah KPK.
Bisa mendapat tekanan publik juga.
Padahal berarti kan.
Ada KPK menetapkan tersangka.
Bukan soal ketua umum partai.
Karena di bahasa hukum itu.
Siapa pun barang siapa nggak ada urusan.
Ketua apa nggak ada urusan.
Yang sekarang saya khawatirkan, nah ada apalagi tahun politik gitu kan.
Penciptaan penciptaan opini publik.
Kelak KPK tidak mentersangkakan.
Akhirnya ujungnya melemahkan KPK.
itu yang saya khawatirkan sekarang
Penting nih.
Melibatkan ketua umum partai.
Dekat dengan pilpres.
Dekat dengan pemilu.
Ini punya benang merah benang merah nggak sih?
Lagi-lagi sebenarnya kita banyak banget yang bisa dibahas.
Tapi waktu kita nggak terlalu banyak.
Sangat mungkin terjadi.
Bicara soal ketua umum partai politik.
Bicara butuh soal dana partai politik.
Buat dia sendiri, Buat
Atau misalnya buat kepentingan-kepentingan tertentu lah.
Yang kita nggak tahu.
Sangat mungkin terjadi.
Anas Urbaningrum juga sama.
Misalnya waktu itu ketika ditangkap.
Namanya disebut-sebut misalnya kepentingan dia korupsi.
Kompetisi di internal partai sendiri.
Nah, di P3 juga sangat mungkin terjadi.
Di partai-partai yang lain juga.
Buat kepentingan misalnya dia tetap bisa eksis.
Misalnya di internal partai.
Itu kan juga butuh uang yang tidak sedikit.
Oke, itu yang mungkin apa publik mengait-ngaitkan tadi ya.
Satu menit dari Kang Asep.
Lupa jadinya.
Dagang pengaruh tadi.
Ini penting juga.
Pokoknya kalau nanti terbukti merdagangkan pengaruh.
Tetap harus diseret KPK.
kadang kadang hukuman berat
Kalau itu pejabat publik.
Hukumannya harus berat.
Jangan juga nanti.
KPK bermain politik dalam arti tuduhan publik kan.
Seolah mengatakan bahwa KPK bermain politik.
Bukan kepentingan politik.
Siapa pun ya dia salah.
Meskipun ditangkap kalau tidak salah pagi tadi. Tapi kalau nggak benar,
Sampai saat ini belum ada pengumuman apa-apa dari.
1 kali 24 jam.
Jadi memang tidak diwajibkan dalam 2 jam.
Bahaya, jangan publik paksa itu.
Jadi KPK itu saya tunggu pengumuman KPK 24 jam.
Kalau nanti dia betul tersangka.
Tapi kalau tidak sebagai tersangka.
Jangan salahkan KPK.
Nanti dituduh bahwa KPK pilih tebang.
Ya, KPK bekerja bukan berdasarkan asumsi.
Tapi berdasarkan bukti.
Bukan juga karena tekanan partai politik tertentu, Bos.
itu yang paling penting ya
Lagi-lagi kita harus awasi bersama.
Yang paling penting juga.
Publik, media, semua.
Asas praduga tidak bersalah juga penting sekali.
Untuk dikedepankan lagi pula.
Dan juga KPK harus independen untuk menentukan.
Semuanya berdasarkan bukti-bukti yang ada.
terima kasih bang esok
terima kasih bang esok
Terima kasih, Kang Asep.
Waktunya sangat sedikit.
Meskipun banyak sekali yang harus kita bahas di sini.
Terima kasih atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda tetap di Prime News.